Berbicara fakta dan data.
Terjadi hal yang tidak konsisten.
Ataupun berbeda dengan apa yang disampaikan oleh Pak Bripka Mahdini di media.
Maupun dengan data yang ada di kami terkait RP pada tahun 2011.
Pak Mahdi menyampaikan bahwa yang dituntut adalah tanah seluas 3.600 meter persegi.
Padahal LP pada tahun 2011 itu.
Yang dipermasalahkan hanya 1.600 meter persegi.
Dan itu sesuai dengan BAP daripada korban.
Dalam ini pelapornya adalah Ibu Halimah, orang tua Pak Mahdi.
Kakak-kakaknya Pak Mahdi.
Itu juga di BAP menyampaikan yang kami permasalahkan 1.600 meter.
Ada satu surat.
Ada hibah tanah.
Dari orang tua Bripka Mahdi ini.
Atas nama almarhum Tongek kepada Boneng.
Itu yang menyerahkan langsung Bripka Mahdi.
Ditandatangani oleh Bribka Mahdi.
Dan di BAP Bripka Mabdi juga mengakui.
Tetapi tadi disangkal katanya saya.
saya tidak pernah menyerahkan
Ya itu nanti kita buktikan lagi.
Apakah tanda tangannya Pak Bribka Mahdi ini palsu?
Yang ada di Polda.
Nanti kita bawa ke laboratorium forensik.
Jadi kesimpulannya ini ada beberapa ketidakkonsistenan.
Daripada pernyataan Pak Mahdi di media.
Dengan fakta yang kami temukan.
Mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Kepada rakyat Indonesia.
Kalau ini adalah permasalahan lahan.

Kita bukan bicara.
Minta dibela dalam hal ini.
Kita dari dulu minta diluruskan.
Bukan lahan yang sudah dijual.
Kita gugat lagi.
Bukan lahan yang sudah dijual.
Kita buat lagi.
Ini lahan yang
ini lahan yang sudah dijual